Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil mengusulkan kepada pemerintah pusat untuk membatalkan rencana impor 1 juta ton beras.
Pasalnya saat ini Jawa Barat mengalami surplus beras.
Usulan ini dibuat berdasarkan keluhan dari gabungan kelompok tani Gapoktan di Jawa Barat.
Menurut Ridwan Kamil, daripada mengimpor beras, sebaiknya pemerintah membeli beras dari petani Jawa Barat.
Dan saat ini stok beras di Jabar mengalami surplus hingga April mendatang. Yang kami hormati Ketua Dewan
Selain itu, para petani Jabar tengah memasuki musim panen.
Impor dapat dilakukan ketika stok beras dalam negeri defisit.
Dan dampak impor beras ini dikhawatirkan berpengaruh kepada kesejahteraan petani.
Oleh karena itu diperlukan manajemen waktu yang tepat dan matang dalam mengimpor beras.
Kalau tiba-tiba ada impor beras, maka bisa kebayangkan harganya kebanting.
Petani yang berjuang.
Untuk mencari kesejahteraan jadi hilang.
Saya kira kami dari Jawa Barat memberikan usulan agar impor beras ditunda atau ditiadakan.
Sehubungan dengan surplus panen.
Kita lebih berapa?
Tahun ini aja Sampai dengan bulan April.
Sampai bulan April ini kita udah berlebih banyak sekali.